Sama Ipana, eh. Berisik amat tadi kamu, Ceng. Iya, maaf, Mak. Udah pada pulang, Mak. Mak mau kamar mandi? Enggak.
Warisan. Iya, Mak. Ini Aceng lagi setel, Mak. Sini remote-nya. Udah, Mak, biar Aceng aja yang megang.
Kamu tuh tidak sayang sama Mas Suha.
Mas Suha itu kan luarnya saja yang sangar.
Tapi dalamnya itu lebih sangar.
Si Aceng ini senang sebetulnya kalau Mas Suha sakit.
Parah, makin lama.
Soalnya dia bisa bebas.
Apalagi di Ciraos ini mau ada guru cantik katanya saya dengar.
Sekarang guru cantik.
Hidup kamu indah banget, Ceng.
Kalau semuanya mau.
Muka kamu biasa saja, Ceng.
Wah, nggak boleh atuh, Ceng.
Nikah itu bolehnya tuh 4 kali.
Nggak boleh sampai 5 kali.
Yang satu dipacarin, doi.
Juga kalau nggak bisa dinikahin.
Itu namanya perbuatan dosa.
Yang satunya buat kamu aja, Doi.
Susah bener sih.
Saya juga sayang sama Atem.
Belum tentu perempuannya juga mau sama kamu, Doi.
Kamu kan melehoy.
Ngurusin orang banget sih kamu.
Sudah jam 8, Kom.
Tipe-tipe orang sukses itu jadwalnya jelas.
kamu salam pangan
Pangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cuma apa harta warisan.
Bilang aja mau nonton sinetron Harta Warisan.
Eh, nggak level, maaf.
Nggak level, nggak level.
Iya, ceritanya makin seru, Kum.
Ih, kembarannya Angel ternyata tiga.
Nontonnya di sini aja ya, Do ya.
di sini aja bareng bareng ya
Nonton di sini aja, Kum. Nonton di sini aja. Rumah. Di sini aja bareng. Ah, nggak mau enakan di rumah atuh, Ceng.
Es.
Berisik amat tadi kamu, Ceng.
Udah pada pulang, Mak.
Mak mau kamar mandi?
Ini Aceh yang lagi setel, Mak.
Udah, Mak, biar Aceng aja yang megang.
Kamu ngapain belajar sana?
Edward mau nemenin nenek, Pi.
Karena ada papi yang nemenin nenek.
Udah masuk sana.
Kamu aja yang masuk kamar, Ceng.
Yaudah, Edward sini aja ya, Maya.
Acing juga di sini ya, Mak.
Ya. Lari.
Lari, lari. Pi, Papi nonton sinetron.
Bola. Bagaimana, dok, keadaan istri saya? Pak Bastian, tidak ada pilihan lain lagi. Anak yang ada dalam kandung istri Pak Bastian harus segera Enak ya hidup orang. Gampang.
Bisa kayak gitu.
Nonton orang kaya.
Deui, disambung deui. Tolong dong. Sini biar Neng.

Sok aja takdir mau bawa Neng.
Ke mana? Neng mah udah pasrah.
kapan aku bisa kayak gitu
akibat trauma yang dialami karya di rumah
lama-lama.
rangi istri bapak mengalami perusahaan
tidak bisa untuk mengandung lagi
Suara apa ya?
sini biar neng aja
kalau gitu akan mau ncuci dulu ya
Thank you.

Mama.
Thank you.
suara apa ya
Kok belum ganti baju, sayang?
Debbie nggak mau sekolah.
Papa mau beliin handphone baru buat Debbie.
Tapi buktinya apa?
Abang nggak beliin tuh.
Dengar ya, Debbie.
Bukannya papa teh tidak mau ngebeliin kamu handphone baru.
Tapi handphone kamu yang sekarang itu.
Masih canggih, masih yang paling mahal.
Sayang atuh, Deb.
Kalau uangnya mama dihambur-hamburkan.
Untuk membeli barang-barang yang tidak perlu.
Mama itu capek, Deb.
Kerja jauh-jauh ke luar negeri.
Cari uang banyak-banyak buat kita.
Tapi ternyata di sini.
Uangnya dibuang-buang begitu aja.
Untuk beli barang yang tidak perlu tadi.
Ya Dep.
Tapi Mama nggak pernah marah tuh kalau Debbie mintain beli apa-apa.
Papa setuju mama kalau dimintain apa apa.
Tidak pernah marah.
Tapi kewajiban kita untuk menjaga uangnya mama.
Kan uang itu untuk kita.
Untuk kehidupan kita sehari-hari.
Tidak boleh dihabiskan begitu saja.
Terus ninggalin kita jauh-jauh.
Maka dari itu.
Debbie, kita teh harus menjaga mama.
Harus selalu sayang sama dia.
Tidak meninggalkan kita.
Kalau omongannya Jennifer.
Mah hanya omongan aja.
Barang-barang mahal buat Jennifer.
Nah, itu dia.
Kalau Debbie sayang ya.
Harus nurut sama papa juga.
Kita pergi ke sekolah ya.
Kita ke sekolah.
Papa antar ya.